Aku bisa sendiri kok.
Enggak, udah. Ya, udah ya.
Aku lagi buru-buru.
Kak Fani, ini aku udah mau siapin makan siang.
Kak Fani duduk dulu aja.
Aku nggak tahu dan aku nggak peduli sama masa lalu kamu.
Yang aku pedulin itu cuma Reno.
Dia itu baik.
Penyayang, dan berhak dapetin yang terbaik buat hidup ini.
Dan kamu harus ingat, dia itu nggak sendiri.
Dia punya keluarga.
Dan harusnya kamu tahu.
Kalau Reno itu berarti banget buat aku.
Sekarang aku tanya.
Sebenarnya ada masalah apa di antara kalian berdua?
Apa yang terjadi di antara Bella dan Reno?
Itu adalah urusan rumah tangga mereka.
Kita nggak boleh ikut campur.
Meskipun kita keluarga mereka.
Saya tahu semua masalah di rumah ini.
Itu berasal dari masa lalu.
Dia bisa menyelesaikan sendiri urusan dia.
Ibu itu siapa?
Ngatur apa yang diperluin dan gak diperluin sama Reno.
Ma, jangan berantem.
Sebaiknya kamu hati-hati sama dia.
Dia bisa menghancurkan rumah tangga kamu sama Reno.
Aku bakal baik-baik aja.
Kamu memang bisa mengatasi masalah kamu.
Kamu tuh memang pintar.
Makanya hidup kamu seperti sekarang ini.
Ya, aku suruh mereka siap-siap untuk makan siang.
Mama jangan sedih ya.
Mama jangan sedih ya.
Eh, bentar, bentar sayang.
Syifa, ini angkat Papa video call. Halo, Papa. Ah.
Ah. Lagi mau makan.
Oh, mau maem.
Syifa, besok Papa jemput ya di sekolahnya Syifa.
Ya, habis itu nanti kita jalan-jalan, kita makan sekalian. Oke?
Bella ke mana sih?
Kok cuma Syifa?
Papa pasti nggak akan telat jemput.
siapa pengen gobek
apa?
Kalau besok papa yang jemput Syifa.
Terus kita mau pergi makan.
Papa boleh kok jemput kamu.
Mungkin dulu Gavin benar.
Aku harus melupakan Bella.
Karena dia sekarang aja.
Udah gak mau lihat aku.
Empuk.
Aku nggak bisa terus seperti ini.
Aku harus melupakan kepedihan ini.
Seperti yang Gavin bilang.
Pasti itu suara ayah kandungnya Syifa.
Mantan suami Bella.
Telepon di saat Reno gak ada.
Nanti malam mau dimasakin apa?
Nanti biar aku siapin.
Gak usah sediain apa-apa.
Aku hari ini mau keluar.
Makan sama teman-teman.
Aku akan selalu perhatiin kamu.
Ya bener sih.
Sebenarnya gue gak ada niat balik ke sini.
Cuma karena tiba-tiba adik gue operasi ginjal.
Ya gue balik lah buat lihat kondisi dia.
Dari kecil dia nggak ada tuh.
Tiba-tiba aja dia operasi.

Sebaiknya lo cek deh ke rumah sakit.
Siapa tahu lo dapet informasi.
Ya kan bisa dapat lebih lengkap.
Tentang penyakit ginjal adik lo itu.
Gue ada sih kenalan dari rumah sakit gitu, Van.
Adik lu itu punya istri baru ya?
Gimana tuh istrinya?
Terus mereka kenal di mana sih?
Gue juga gak tahu mereka ketemu di mana.
Tapi yang jelas.
Setelah gue ketemu sih orangnya aneh.
Lo semua tau gak sih?
Ibunya tinggal di rumah adik gue.
Semua orang nih ya, Van.
Yang kenal sama keluarga lo itu tahu.
Kalau adek lu tuh tergila-gila banget sama istri barunya itu.
Mungkin bagi adik lo itu.
Istri barunya itu kayak bidadari kali ya.
Tapi bagi gue biasa aja loh, Van.
Gak tahu sih, adek lo itu lihat dari segi apanya gitu.
Sampai cinta mati kayak gitu.
Kayaknya sih adek lo itu diguna-guna.
Dipelet sama istri barunya.
Adik lu bisa meninggal.
Stop ngomongin adiknya Fanny dan istri barunya.
Mending kita membicarakan hal yang lain aja, ya.
Ya, gitulah kira-kira ya.
Jadi nanti kalau proyek yang ini kelar.
Ya sesuai dengan perjanjian kita.
Kita akan bagi hasil.
Sesuai dengan sahamnya.
Pada sibuk lagi.
Bentar ya, gue pesan minum. Ya.
Kalau gitu gue ke toilet dulu deh.
Aku bisa sendiri kok.
Jangan, nanti itu kalau didiemin nanti nggak hilang.
Enggak, udah.
Aku tahu niat baik kamu, tapi.
Aku lagi buru-buru ya.
Suka kayak gitu kalau ketemu sama cowok.
Udah ya. Enggak.
Enggak usah bawa mobil.
Oh yaudah, duluan ya.
Van, gue udah dapet kabar dari temen gue di rumah sakit nih.